Izin pendanaan proyek kereta cepat Jakarta-Bandung yang akan dibiayai oleh APBN masih menuai pro kontra sejumlah pihak.
Apa pertimbangannya? Mengapa sejak dicanangkan proyek ambisius ini kerap mendapatkan tentangan?
Kami bahas bersama Joko Setijowarno, Kepala Bidang Advokasi dan Kemasyarakatan MTI, serta Randy Yusuf Manilet, ekonom dari CORE.
Selamat malam Mas Randy, Pak Joko.
Malam, Mbak Tiffany. Baik.
Saya akan ke Pak Joko lebih dahulu, tanggapannya bagaimana melihat proyek ambisius percepatan kereta cepat Jakarta-Bandung ini, Pak?
Dari mulai sisi infrastruktur, kemudian anggaran, kesiapan, dan lain sebagainya.
Ya, saya kira kalau infrastrukturnya buat China saya kira sudah punya banyak pengalaman ya.
Namun ketika itu diterapkan di Indonesia, awal-awalnya itu memang cukup banyak kontroversial pada saat itu.
Ya, banyak hal yang sebenarnya bisa dibicarakan, namun pada intinya.
Beberapa cukup banyak orang untuk hati-hati dalam hal pembangunan kereta cepat ini.
Karena pada jalur yang sama kan juga sudah ada kereta Bandung, dan jaringan jalan tol.
Tolnya pun sekarang sudah ada tol layang, ya. Akan dibangun juga di tol Jakarta Cikampek lagi yang dua.
Itu menjadi banyak alternatif orang Jakarta ke Bandung.
Meskipun sebenarnya di dalam kota Bandung juga.
Transportasi perkotaannya perlu banyak pembenahan.
Jangan sampai nantinya kereta cepat ini melaju.
Poin-poinnya katakanlah dari Halim sampai dengan Padalarang.
Itu untuk keberlanjutan ke dalam kotanya.
Ada alternatif angkutan lainnya yang memang tidak cepat.
Dalam arti harus penyediaan lanjutan lagi sampai dengan di pusat kota.
Kemudian bagaimana dengan assessment itu sendiri.
Terlepas dari itu, memang jalur dan sebagainya ini pada saat awal itu banyak kontroversial.
Umpamanya AMDAL dari AMDAL, kami tidak salah pada saat itu prosesnya 1 bulan.
Proyek sebesar ini 1 bulan, padahal proyek lainnya minimal setahun lah pengerjaan itu.
Hasil apa yang terjadi ya pada saat pengerjaannya kan muncullah.
Musim hujan di beberapa lokasi.
Oke, jadi intinya kalau terkait dengan urgensi pembangunan proyek kereta cepat Jakarta Bandung ini.
Tidak terlalu urgent karena tadi mungkin Pak Joko sampaikan.
Kalau Jakarta Bandung sekarang sudah cukup terbantu.
Dengan adanya jalan layang tol Cikampek ya yang semakin memudahkan, yang mengirit waktu.
Kemudian juga pertimbangannya kalau nanti rencana atau wacana pemindahan ibu kota baru.
Sehingga mungkin mobilisasi warga dari Jakarta, Bandung, Bandung, Jakarta.
Mungkin tidak akan se-heavy sekarang begitu Pak Joko.
Bisa jadi seperti itu, karena ibu kota baru otomatis ya orang-orang daerah lebih banyak ke ibu kota negara baru.
Itu ya, itu waktu pada saat itu jadi pertimbangan.
Termasuk juga adanya tol layang itu belum pertimbangan. Belum.
nampaknya pada saat itu sudah terkesan
Nampaknya pada itu tergesa.
Dan itu sebenarnya kan meniru, melihat.
Dan kereta pada saat itu dari Beijing ke Nanjing.
Jadi Nganjing itu kira-kira 100.
Kita menggunakan jalur itu setahun setelah Pak Presiden itu apakah sama?
Ternyata memang tidak bisa apple to apple Jakarta Bandung sebenarnya.
Ibu kota negara, kemudian Nanjing pelabuhan dengan ekonomi yang cukup tinggi.
Cepat di sana itu seperti kereta komuter.
Setiap 15-20 menit beroperasi.
Beijing ke Nanjing, untuk 30 km itu ditempuh kira-kira antara 30 sampai 40 menit.
Jadi kereta cepat seperti kita komuter.
Nanti akan menggantikan Jakarta Bandung.
Masih ada kereta yang reguler juga, Parahyangan umpamanya. Iya.
Iya, oke. Saya pindah ke Mas Randy.
Kalau tadi mungkin lebih ke infrastruktur.
Kita lihat dari sisi satunya lagi, dari sisi perekonomian.
Apalagi ini disuntik dari APBN.
Anda melihat bagaimana kemudian risiko setelah ini disuntik APBN?
Apa dampaknya dan lain sebagainya, Mas Randy?
Iya, tentu kan kita tahu ya dalam APBN itu ada sering dalam bukunya itu dinamakan risiko kontingensi ya.
Artinya hal hal yang kemudian menjadi beban, potensi beban APBN terkait dengan beragam hal.
Termasuk di dalamnya proyek infrastruktur yang dilakukan oleh pemerintah.
Dan resiko kontingensi ini akan terus mengikuti APBN sampai proyek itu selesai.
Artinya ketika misalnya ada penyesuaian dalam proyek tersebut, misalnya ya pengembalian investasi yang mungkin molor gitu.
Itu nanti pasti akan ikut menarik APBN ke sana gitu.
Nah, masalahnya kan kita tahu bahwa ketika kita berbicara APBN, ruang belanja pemerintah.
Itu kan tidak se apa.
Sebesar yang kita duga gitu ya. Ada kaedah-kaedah yang harus dipenuhi oleh pemerintah.
Nah, ini yang kemudian saya kira akan menjadi hal yang perlu dimitigasi oleh pemerintah di kemudian hari.
Karena ketika kemarin pemerintah sudah mengatakan bahwa ini oleh APBN, tentu ada beban-beban potensi biaya yang bisa muncul ya.
Ketika misalnya proyek ini baik ketika proyek ini belum selesai maupun ketika proyek ini selesai nantinya.
Oke, sebenarnya wajarkah ketika sebuah proyek pembangunan infrastruktur ini disuntik dana oleh APBN, Mas Randy?
Proyek infrastruktur yang seperti apa? Artinya apakah proyek infrastruktur dasarkah atau bisa pelengkapkah atau bagaimana?
Ya, tentu kan ketika pembangunan infrastruktur dilakukan.
Pemerintah ada pertimbangan gitu ya.
Mulai dari nilai strategis pembangunan infrastruktur itu sendiri.
Kemudian juga apa tujuan jangka panjang gitu ya dari pembangunan infrastruktur sendiri itu sendiri.
Kemudian juga setelah ada sisi pertimbangan tersebut.
Dinilai secara visibility kira kira memungkinkan tidak pemerintah untuk membangun proyek tersebut.
Dalam konteks kereta api cepat ini.
Sempat disinggung oleh Pak Joko bahwa di awal kan memang sempat menjadi perbincangan gitu ya.
Terkait layak tidaknya proyek ini dibangun gitu.
Dan menurut saya ada semacam tanda kutip ya.
Keuntungan dengan munculnya isu masuknya APBN dalam kereta cepat ini.
Ialah keuntungannya pemerintah bisa mendorong ya, melihat kembali terkait proyek ini.
Apakah masih bisa ditanggung oleh pemerintah dalam hal seberapa besar akan ditanggung oleh pemerintah nantinya.
Jangan sampai misalnya hal hal yang tidak terpikirkan sebelumnya itu kemudian menjadi beban yang cukup besar bagi pemerintah yang akhirnya harus ditanggung oleh APBN kita.
Termasuk soal tiket nantinya ya?
Jadi ya menurut saya memang harus setelah ini kan kita tahu bahwa BPKP lagi mengaudit ya.
Kira-kira berapa temuan ataupun.
Potensi dari misalnya over cash run yang harus diterima oleh pemerintah.
Nah, ini adalah semacam momentum untuk melihat kembali perkembangan dari proyek ini gitu.
Harus didetailkan secara jelas oleh pemerintah dan juga nanti bisa konsultasi ke DPR.
Kira-kira kalau seandainya dibiayai oleh APBN.
Seberapa besar kemampuan APBN untuk kemudian bisa menanggung beban dari kereta cepat ini gitu.
Dan kalaupun misalnya ada beban tambahan.
Apakah APBN yang masuk kembali atau dicarikan solusi lain.
Ini yang saya kira perlu diperjelas, didetailkan.
Oke, harus ada detail dan penggodokan lebih lanjut, pengkajian lebih lanjut.
Begitu ya, Mas Randy.
Saya kembali ke Pak Joko.
Pak Joko, kita tahu sejak awal dicanangkan ya proyek kereta cepat Jakarta Bandung ini cukup mengundang polemik.
Banyak pro kontra di sananya.
Bahkan sempat sementara dihentikan gitu.
Karena masalah lingkungan salah satunya tadi yang Pak Joko sebutkan.
Sebenarnya apa sih, Pak?
Yang menyelimuti proyek infrastruktur ini?
Kalau kami melihat sebenarnya pada zamannya ya, yang itu.
Apakah nanti sejumlah itu bisa hitung menjadi keuntungan lah di modal.
Yang memang pada awal itu kan ya business to business.
Dan banyak kereta cepat di dunia ini mengalihkan.
Pengguna pesawat udara ke kereta.
Makanya contohnya di antara Paris ke Brussel itu pengguna pesawatnya beralih menggunakan kereta cepat.
Dari Seoul ke Busan juga sama.
Jadi peralihan perpindahan.
Nah, apakah ini nanti ada perpindahankah dari pengguna kendaraan?
Pribadi menggunakan kereta.
Terutama karena lewatnya jalan tol ya.
Jalan tol itu.
Karena yang pengguna lainnya yang mereka sudah.
Saya menggunakan
Kereta Argo Parahyangan umpamanya.
Ya memang masih mau mereka.
Artinya kereta cepat ini tentunya lebih dari 200 ribu.
Meskipun pada saat awal dulu dikatakan.
Kira-kira pada saat beroperasi 2021.
200 ribu. Namun kami yakin lebih dari itulah.
Tarifnya 300.
Karena yang pembengkakan dan sebagainya.
Ini menyebabkan mungkin salah satunya adalah.
Ya harus penghematan.
Kami melihat ini harus diselamatkan.
Ya kan sudah.
Dengan adanya PT Kereta Api.
Tentunya STM PT Kereta Api sebagian.
Penumpang kereta api juga menurun.
Ini bisa digunakan atau dimanfaatkan.
Dialihkan untuk mengoperasikan.
Cepat dalam artian SDM-nya memang harus belajar lagi.
Namun kan dia sudah punya pengalaman lah.
kritik dari awal.
Nah, ini yang.
Audit itu salah satu bentuk.
Berapa besar nantinya akan ada tambahan biaya lagi.
Dengan penambahan SDM katakanlah dari PT Kereta Api yang sudah ada.
Jadi bukan mencari yang baru.
Namun bagaimanapun SDM ini memang harus dididik.
Ini kereta cepat.
Bukan kereta biasa gitu kan.
Dia butuh anggaran juga.
Pada saat awal dulu.
Semuanya serba baru dan sebagainya.
Tadi Pak Joko sempat menyinggung.
Mas Randy soal keuntungan.
Kan memang awalnya kan business to business gitu ya.
Melihat bagaimana pertimbangan balik modal.
Apakah ini memang cukup layak untuk dikerjakan secara bisnis kah?
Saya kira memang di awal.
Ya ada ya perdebatan ya.
Mengenai layak dikerjakan secara bisnis atau tidak gitu.
Karena saya kira tadi di awal.
Pak Jokowi sudah menjelaskan bahwa.
Yang menentang ya.
Terkait pembangunan ini kan pilihannya sebenarnya sudah ada.
Pilihan alternatif transportasinya gitu.
Ini akan kembali ke.
Masalah target pengembalian investasi nantinya.
Yang ditargetkan oleh PT Kereta Cepat gitu ya.
Kalau kita berasumsi.
Proyek ini tetap jalan, tetap.
Selesai hingga akhir.
Berapa target penumpang yang ingin dicapai.
Tarif yang kemudian bisa ditarik.
Dari penumpang tersebut.
Nah, kalau seandainya dalam perkembangannya ternyata.
Karena itu tadi ya.
Sudah ada jalan tol.
Kemudian ada kereta non cepat.
Dan peminat dari kereta cepat ini.
Berada di bawah ya.
Di bawah target.
Ya, ini yang akan menentukan.
Pengembalian investasi yang ditargetkan oleh.
PT Kereta Cepat ini itu sendiri gitu.
Misalnya pengembalian investasi.
Dalam sekian triliun ditargetkan.
Tahun misalnya.
Tapi ternyata karena.
Penumpangnya tidak mencapai target.
Ini yang kemudian harus dilakukan revisi.
Dalam melakukan revisi.
Itu karena ini sifatnya proyek pemerintah gitu.
Bukan tidak mungkin gitu ya.
Dibuka pilihan subsidi tiket nantinya.
Agar itu tadi.
Apa orang lebih murah ya.
Untuk membeli tiket ini.
Nah, ini yang.
Saya katakan di awal tadi.
Ini resiko kontingensi yang kemudian.
Bakal akan mengikuti APBN.
Mau apa baik.
Sebelum proyek ini selesai.
Maupun setelah proyek ini selesai.
Seperti apa infrastruktur yang memang harus disiapkan?
Dalih untuk memperkuat.
Moda transportasi sebenarnya yang ada di Pulau Jawa ini?
Ya, sebenarnya kalau di masa pandemi.
Jalan tol sudah terhubung.
Ini memang satu sisi.
Dianggap dampaknya adalah pengurangan.
Di wilayah-wilayah yang
Tapi di sisi lain.
Sebenarnya ada kenaikan mobilitas.
Orang untuk wisata dan sebagainya.
Memudahkan perjalanan jarak jauh.
Daripada menggunakan pesawat.
Sekarang harus tes umpamanya dan sebagainya agak ribet.
Itu beralih ke.
Jalan rel juga.
Di Pulau Jawa ini kan.
Semuanya double track.

Nah, ini juga menjadi.
Tambahan kapasitas juga.
Memang ada rencana.
Tapi ada rencana juga.
Setelah Jakarta Bandung.
Kan ke Surabaya.
Tapi lewat selatan.
Memang begitu banyaknya.
Untuk di Pulau Jawa ini.
Tapi kalau di Pulau Jawa ini.
Pulaunya kan.
Memang penduduknya sih banyak.
Ibu kota negaranya.
Daerah, ngapain dia ke Jakarta, kecuali orang bisnis.
Ya kalau pemerintahannya nanti.
Akan menuju ibu kota negara.
Meskipun di awalnya mungkin agak tidak terlalu.
Seluruhnya lah karena.
Pemerintahnya mungkin belum seluruhnya.
Tapi itu mesti ada efeknya nanti.
Pengaruh pada mobilitas.
Kita akan pantau terus bagaimana.
Proyek kereta cepat ini.
Terima kasih Pak Joko dan juga Mas Randy.
Sudah bergabung berdiskusi dengan kami.
Malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Selamat malam Bapak-bapak.
Salam sehat selalu.